Gua nih punya perasaan halus ya. Jadi kalau sesuatu terjadi sama orang-orang gitu.
Firasat gue langsung nyambung. Gue lihat gerak geriknya si Sulam. Wah, ada tanda-tanda nih.
Pasti si Rodia ini bakalan kritis. Tuh, sekarang bener kan? Hebat ya. Wah, Haji hebat loh. Bisa tahu.
Ke depannya. Iya, kayak cenayang, Oh, peramal, paranormal. Siapa?
Udah Roh, jangan nangis mulu, kenapa ya? Gue jadi tambah sedih nih. Roh bingung, Bang. Gimana
Kalau semua orang-orang tahu Rontu nggak hamil? Kita semua juga yang malu kan?
Ya udah, itu masalah jangan lu pikirin dulu. Yang penting lu sembuh dulu deh, ya.
Iya, Ro. Emak juga gak tega lihat lu begini, Ro. Kenapa ya? Roh ditakdirkan gak bisa hamil. Tapi Allah juga yang
Yang buat Roh rasanya seperti orang hamil, Mak. Pakai muntah-muntah segala. Memangnya salah Roni apa sih,
Ini bukan salah lo, nggak ada yang salah di diri lo.
Semua takdir, Roh.
Roh gak kuat ngadepinnya. Apa salah Roh?
Semua ini salah emak, Roh.
Emak yang yakin kalau lu tuh hamil.
Semua juga yang bikin rujaknya, Ro.
Tua. Gue terpaksa nyakitin.
Udah deh, Cing.
Rum tuh heran banget deh sama Ncing.
Encing tuh lama kelamaan kayak Bang Sobari.
Apa-apa diselesainnya sama berantem.
Ncing tuh salah.
Halusnya nih ya, Cing.
Encing deketin Bang Sobari.
Supaya Bang Sobari nggak marah sama Ncing.
Lu kan tahu, Rum.
Gue sih maunya damai sama dia.
Sulam juga didukung.
Apa yang dia bilang? Lo tau nggak?
Kalau bisa tawuran, kenapa harus damai?
Gitu dia bilang.
Bari itu otaknya sempit, Rum.
Wawasannya lebih sempit lagi.
Dia tuh taunya daerah mari doang nih.
Ame tempat dia kerja.
Yang lainnya kagak ngerti.
Aduh, udah deh, Cing.
Lihat tuh kasian nih mukanya tempel-tempel.
Gua berdarah.
Ya, dari dulu.
Kecil. Ya.
Lewat.
Ngapain jadi gangguin gua aja?
Liwat-liwat aja ah.
Rasanya lapar bener nih.
Bagaimana lo mau nyiapin makanan, lo kerjaan ngisi TTS mulu ah.
Eh, Tika, lu udah nyiapin kan?
Babe ini habis kerja keras lo tahu. Habis mukulin samsak, push up, terus sit up.
Lapar nih perut Babe.
Mainin aja tuh samsak tiap hari be, kagak usah nyari duit.
Atika nih harus belanja pakai apaan kalau bukan pakai duit?
Eh, nih lo asal tahu aja berdua ya.
Gue nih ngelakuin ini buat.
Buat ngebelain harga diri. Ya pan?
Tapi ini bener-bener perut Babe lapar.
Emang harga diri yang Babe bilang itu kagak bisa buat ganjel perut.
Duh, perut babe lapar nih. Duh.
De, de.
Ada.
Nah, itu Saipul tuh.
Iya, Pak Haji, mau pesen bubur?
Bagaimana masa lu sekarang?
Lu sudah ngomong sama si Sulam?
Itu dia, Pak Ji.
Ayah belum berani ngomong, soalnya ayah kagak tega.
Pan Bu Haji Rodia sekarang lagi keadaan kritis.
Dari kemarin tuh gue udah feeling tuh ya.
Gue lihat gerak geriknya si Sulam nih.
Wah, kayaknya ada tanda-tanda kagak bener nih.
Si Rodia pasti bakalan kritis.
Kenyataannya bener ya, Bah ya?
Bu Haji udah tahu duluan sih?
Eh, asal lo tahu aja ya.
Gue nih punya perasaan halus ya.
Jadi kalau sesuatu terjadi sama orang-orang gitu.
Gue lihat gerak geriknya si Sulam.
Wah, ada tanda-tanda nih.
Pasti si Rodia ini bakalan kritis.
Wah, hebat lu.
Bisa tahu ke depannya.
Siapa dulu dong?
Umur Rodiah pendek juga.
Orang tuh kalau hatinya busuk.
Biasanya tuh hidupnya pasti menderita.
Sengsara, umurnya juga bisa pendek.
Bener juga lu.
Kalau gitu.
Ayo ke rumah sakit ya, Bu Haji ya.
Mau ke rumah sakit dulu.
Mau minta maaf sama Bu Haja Rodia.
Iya, Bu Haji.
Antum baik-baik kalau bawa motor.
Untung nggak nabrak Pak Ustadz lu.
Ane sama Tarmiji buru-buru mau ke rumah sakit.
Rumah sakit ada apa?
Iya Pak Ustadz, Haja Rodia masuk rumah sakit.
Udah kritis, Pak Ustadz.
Katanya lagi nih Pak Ustadz.
Udah mau sakratul maut.
Iya, keluarga udah pada kumpul, Pak Ustadz.
Kok aneh kagak tahu, kagak ada yang ngasih tahu mana?
Mungkin Haji Sulamnya belum sempat, Pak Ustadz.
Dia pan sibuk jagain bininya di rumah sakit.
Kan kalau orang mau sakratul maut harus ditungguin, Pak Ustadz.
Takut kebablasan.
Saya mau ke rumah sakit.
Boleh, boleh, Pak Ustaz.
Sebelum ente ke rumah sakit.
Tolong temuin para warga ya.
Kasih tahu supaya jenguk Hajah Rodia di rumah sakit.
Ya, Pak Ustadz.
Gini hari kok masih aja jualan.
Ya masih atuh.
Kan buburnya belum habis.
Tapi kan kudunya Mang Ojo udah nyiapin rumah.
Ntar kalau dadakan malah jadi repot.
Aduh, bagaimana sih Mang Ojo?
Bentar lagi kan jenazahnya datang.
Emangnya siapa yang meninggal?
Ya siapa lagi?
Kalau bukan bosnya Mang Ojo, Bu Haja Rodia.
Hah? Boy Jeroni.
buat jero dia
Mi.
Lu ngapain sih celungkan kayak maling aja lu?
Kok belum lihat juga.
Nyawanya Rodiah susah dicabut kali ya, Mia.
Orang tuh kalau kebanyakan dosa kayak begitu tuh.
Mudah-mudahan kita kagak dia kayak dia ya.
Kalau kita kagak, Mi.
Kita kan minta pada Allah.
Kalau waktu nyawa kita diambil dalam keadaan husnul khotimah. Amin.
Sampai jumpa.